Sebuah tanah tebing galian setinggi 30 meter di Desa Cipinang, Kecamatan Rumpin, Bogor, Jawa Barat ambruk pada Selasa pagi.
Tebing ini ambruk setelah kawasan tersebut diguyur hujan deras 2 hari berturut-turut.
Ambruknya tanah tebing galian milik sebuah perusahaan swasta ini membuat jalanan setempat retak sepanjang 100 meter lebih.
Akibatnya, akses antara Desa Sukasari Kecamatan Rumpin serta Desa Tegalega Kecamatan Cigudeg terputus.
Sementara warga mengaku sejumlah rumah yang ada di sekitar lokasi pun turut retak akibat longsoran.
Banjir yang membawa material dari Gunung Semeru menerjang sejumlah daerah aliran sungai di Kabupaten Lumajang.
Hingga Selasa pagi, petugas BPBD mengimbau kepada warga yang berada di bantaran sungai untuk meningkatkan kewaspadaan.
Di Sungai Renteng, Desa Sumberwuluh, material yang dimuntahkan Gunung Semeru berupa batu dan pasir terbawa arus banjir.
Para penambang pasir dan batu di sungai tersebut pun langsung menghentikan kegiatan penambangannya.
Selain Sungai Renteng, banjir yang membawa material Gunung Semeru juga terjadi di Sungai Rejali Curah Kobokan dan Leprak.
Sementara itu, pada Senin kemarin, sekitar 30 personil pasukan biawak Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Bekasi, Jawa Barat.
Diterjunkan untuk membersihkan tumpukan sampah di aliran Sungai Kalibusa, Karangsatria.
Petugas juga menggunakan mesin gergaji untuk memotong batang pohon yang turut menyumbat.
Petugas Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Bekasi memprediksi tumpukan sampah di aliran Kalibusa ini mencapai 10 ton.
Sampah yang berhasil diangkat ke permukaan rencananya akan dibuang ke tempat pembuangan air sampah Burangkeng.
Tim Liputan CNN Indonesia.